Kami juga tidak mau mengambil resiko ya, keselamatan dan kesehatan atlet lebih utama bagi kami.
Maka dari itu para pelatih juga, saya dan para pelatih juga sudah mengajak berdiskusi dengan atlet dan mereka setuju.
Sehingga kita nanti akan mempersiapkan diri untuk kejuaraan turnamen tahun depan.